Li, kamu tahu nggak kenapa aku suka banget di tempat yang paling tinggi?
Soalnya menurut aku kalau kita tuh ada di tempat yang paling tinggi.
Kita itu berada dekat banget sama Tuhan.
Apa yang kalian lakukan?
Kok kalian ngepel dan bersih-bersih rumah begini?
Pa, kita ngelakuin ini semua tuh gara-gara Tante Sari.
Kita disuruh, Pak, sama dia.
Pa, tau nggak, Pa?
Juan cuma minta uang buat bayaran sekolah, Pa.
Tapi disuruh pijitin sama bersihin rumah ini, Pa.
Biar tau rasa tuh orang.
Dan Juan melakukan pekerjaan yang bukan seharusnya.
Milik saya dan Ingrid.
Itu dulu, sekarang beda lagi.
Rumah ini udah atas nama saya. Berarti ini semua kekuasaan saya.
Ibu kok kurusan sih, Bu?
Ibu sakit terus ya di sini ya.
Makanannya nggak enak, ada yang ngejahatin ibu.
Ibu baik-baik aja kok.
Makanan di sini juga lumayan.
Teman-teman ibu juga pada baik-baik kok.
Nggak ada yang jahatin ibu.
Malahan selama ibu di sini, ibu juga nggak pernah kumat.
Ibu tuh jangan bohong sama Lia.
Sebenarnya ibu tuh kenapa-napa kan?
Ibu tuh gak baik-baik aja, Bu.
Bukti aja hidung ibu masih berdarah kayak gitu.
Mimisan begini mah biasa dong, Li.
Juga hilang kok.
Kamu jangan nangis, Li.
Kalau kamu nangis, ibu jadi sedih.
Kalau kamu kuat, ibu juga pasti kuat.
Kalau kamu nggak kuat, ibu juga pasti nggak.
Akan kuat.
Gitu dong, itu baru namanya anak ibu.
siap belum bu
Udah, ayo. Kak Juan, tunggu.
Jepitan ibu jatuh.
Hah, bosen juga nih jadi orang kaya.
Kagak ada kerjaan.
Kompleks sepi begini.
Mau ke mall, kagak ada bajai lewat di tempat tajir begini.
Ngapain dong gue udah kece begini kagak bisa ngeceng juga.
Mendingan gue ngadem lah di kamar gue.
AC-nya.
Sri! Sri, kamu itu keterlaluan.
Kamu tidak berhak atas harta dan rumahku ini, Sari.
Biar satu komplek denger.
Teriak-teriak aja lu.
Biar semua pada datang ke sini.
Hah? Pukul gue kalau berani.
Sekarang kamu bisa berdagang.
Aku tidak akan tinggal diam.
kasian deh lo
Bisa,
Kamu kenapa sih?
Tadi tuh aku lihat ada Tante Ingrid.
Li, Tante Ingrid tuh udah meninggal.
Tapi ada tadi.
Iya, udah meninggal.
jangan jangan pada penasaran kita kejar dia
Kita kejar deh. Yuk.
Salah orang ya?
Lia itu nggak mungkin.
Bocah kecil itu selalu jadi pembawa sial.
Gara-gara dia aku jadi bau sampah lagi.
Di sini kan nggak ada pengacara sialan yang selalu ganggu itu.
Juga nggak ada pelayan tolol yang bakal numpain minuman ke atas berkas.
Lia, ini Om baru aja nyiapin berkas-berkas baru.
Yang tadi siang kena minuman?
Sekarang kamu tanda tangan ya.
Bentar ya, Om.
Kayaknya temen Lia deh.
Ada apa sih Dri ke sini?
Bukan lagi marah sama aku.
Aku ke sini, aku mau minta maaf sama kamu.
Aku mau nanya sesuatu, Li, sama kamu.
Akan tetap jadi Lia yang dulu.
Lia yang masih mau bergaul sama aku.
Kamu ini aneh-aneh aja deh, Dri.
Ya jelas aku tuh.
Aku tuh masih Lia yang dulu.
Aku tuh gak berubah sama sekali kok.
Kalau gitu kamu mau kan?
Jalan-jalan sama aku?
Ya hitung-hitung tuh.
Permohonan maaf aku deh.
Lama banget sih Lia.
Pergi lagi tuh anak.
Mau minta satu tanda tangannya susah banget sih.
Padahal tinggal satu tanda tangan.
Satu tanda tangan lagi.
Semua akan jadi milik aku.
Sebenarnya kita tuh mau ke mana sih?
Kita mau ke atas pohon.
Kamu pakai ini dulu.
Hmm.
Nggak kenapa aku suka
Kalau kita tuh ada di tempat.
Paling tinggi kita itu berada dekat banget.
Kan kamu sendiri yang bilang.
Kalau kita di tempat yang tinggi.
Pasti kita jadi lebih dekat sama Tuhan.
Ya udah, mumpung aku deket.
Aku mau berdoa aja.
Kan pasti Tuhan lebih dengar.
Om Fauzan pasti kecapean nungguin aku.